Jangan bawa saya, Pak. Bukan saya yang ngelakuin, Pak. Diam kamu. Ampun, Pak.
Diam kamu. Hanya kamu yang ada di sini. Ikut kami kantor polisi.
Apa yang sudah kamu lakukan?
Aku nggak sengaja, Bu. Aku nggak sengaja.
Mario, telepon ambulan, nak. Kita bawa dia ke rumah sakit.
Budi udah meninggal, Bu.
Siapa tahu aja belum.
Bu, kalau bawa dia ke rumah sakit sama aja menjarain aku.
Kita pergi dari sini, Bu.
Kamu sudah berbuat jahat, sekarang kamu mau kabur?
Mana tanggung jawab kamu?
Bu, sekarang gak penting mikir panjang, Bu.
Yang penting kita pergi dari sini.
Tidak ada tempat sembunyi di dunia ini dari Allah.
Kamu sudah jauh tersesat.
Bu, udah.
Sekarang kita lagi genting banget, gak usah panggil-panggil Allah.
hal yang kelemahan
Itu adalah berharap Jaka masih.
Allah, tragis banget. Terus apa sih?
Ya, itu harapan Bu Mariam juga.
Jaka masih hidup dan segera dibawa ke rumah sakit.
Ampun, Pak, bukan saya ngelakuin, Pak. Dia.
Hanya kamu yang ada di sini.
Pak, tolong Pak, jangan.
Saya yang salah, Pak.
Yang sudah membunuhnya.
Jadi ibu yang pelakunya?
Jangan bawa ibu saya, Pak.
Ibu ikhlas, Nak.
Asalkan kamu bisa kembali menjadi Maria.
Nah.
Ayo.
jangan bawa dia
Silakan.
Jangan bawa.
Ibu saya.
Ibu! Ibu! Ibu!
Aku.
Aku.
Aku.
jangan bawa dia
Aku.
jangan bawa dia
jangan bawa dia
Aku.
jangan bawa dia
Aku
Aku
jangan bawa dia
Aku.
jangan bawa dia
jangan bawa dia
jangan bawa dia
jangan bawa dia
jangan bawa dia
Aku.
jangan bawa dia
jangan bawa dia
jangan bawa dia
Oke, Syahnas, kita tunggu ya kelanjutan ceritanya.
Semoga Bu Maria mendapatkan.
Thank you banget ya udah mau sharing sama kita malam ini.
Baik, barusan itu pendengar kita baru mendengarkan cerita Bu Mariam.
Di hari ulang tahun dia, dia malah mendapatkan kado penjara.
Sedih banget ya.
Tapi tetap ada hikmah yang bisa kita ambil dari cerita ini.
Ada pepatah yang bilang,
Kasih ibu sepanjang masa.
Kasih anak sepanjang galah.
Biar kita renungin sama-sama malam ini.
Jadikanlah ibu seperti nafas kita.
Selalu hidup dan selalu dekat di hati.
Pamit undur diri dari acara kesayangan kita.
Suara Hati Ibu.
Sampai ketemu lagi besok.
Aduh, ampun, ampun. Ibu, tolong, Bu. Ibu.

Ya Allah, aku bertobat ya Allah. Ampuni dosa.
Menghapus dosaku. Aku ikhlas ya Allah. Terima taubatku ya Allah.
Pak Mario, Anda kami tangkap atas tuduhan pengedaran narkoba.
Iya, Pak, tapi tolong, Pak, keluarin ibu saya, Pak.
Ibu saya nggak salah, Pak. Saya yang salah.
Saya yang bunuh Jaka, saya nggak dari narkoba. Tolong keluarin ibu saya, Pak. Ya sudah.
Pamul, borgol dia.
Selamat pagi, Bu.
Selamat pagi, Bu Mariam.
Selamat pagi, Nak.
Silahkan keluar, Bu.
Gimana? Ibu udah siap belum hadapin persidangan nanti siang?
Tapi ingat ya Bu, nanti sebelum mulai sidang itu akan ada sumpah di atas kitab suci.
Jadi sebaiknya ibu tidak berkata palsu di persidangan nanti.
Tapi ibu bingung.
Mudah-mudahan Mario bisa mengambil hikmahnya dari semua pelajaran ini.
Tapi ibu tidak mau melihat Mario menderita.
Lebih baik ibu saja yang menderita, nak.
Ya Allah, Bu.
Ibu baik banget sih, Bu.
Semoga aja Allah melancarkan semua urusan ibu dan Mario ya, Bu.
Selamat pagi, Bu Sanas.
Mau jemput Ibu Mariam ya?
Maaf Bu, saya ditugaskan untuk menyampaikan surat pembebasan Bu Mariam.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.